Masih ingat bayi laki-laki kembar 5 AIUEO dari Cirebon?
Ramadan kali ini merupakan bulan puasa pertama bagi kedua orang tua AIUEO.
Mengurus 5 bayi sekaligus.
Tentu saja butuh kesabaran ekstra mengurus lima makhluk mungil ini.
Kita simak bersama.
Kelima bayi mungil yang lahir Januari 2016 ini.
Diberi nama Abid, Izul, Ukel, Ezra, dan Oksi.
Atau bisa diringkas AIUEO.
Bagi pasangan Habibie Ahmad Akbar dan Leli Solehati,
Tahun ini menjadi saat yang sangat istimewa.
Bila sebelumnya mereka hanya mengurus satu anak,
Sekarang hanya dalam tempo setahun bertambah menjadi 6 anak.
Mereka pun harus mengelola waktu untuk bekerja.
Mengurus anak, dan beribadah.
Untuk mengerjakan keperluan rumah tangga.
Leli dibantu beberapa asisten.
Sementara untuk mengurus
Kelima buah hatinya, Habibie dan Leli turun tangan langsung.
Mereka tak ingin melewatkan berkah Ramadan dengan mengurus anak.
Sambil tetap menjalankan ibadah puasa.
Tarawih, dan amaliyah Ramadan lainnya.
Jadi intinya sih kita melatih kesabaran ya dalam semua ini kita, apa.
Dalam semua hal.
Kita kan nggak cuma satu anak gitu.
Insya Allah dengan kesabaran kita dan ketakwaan kita.
Terus juga karena memang ini adalah titipan dari Allah.
Amanah dari Allah.
Insya Allah saya dan istri bisa menjalaninya.
Bagi pasangan muda Habibie dan Leli,
Kehadiran bayi kembar lima ini merupakan anugerah terindah.
Ramadan kali ini juga mereka jadikan bulan pembelajaran.
Untuk melatih kesabaran dalam mengurus anak.
Hairudin Imawan, Cirebon, Jawa Barat.